Masalah pangan merupakan masalah menyeluruh yang mengancam seluruh umat manusia.
Nah, usai disrupsi pandemi COVID-19, ratusan juta orang mengalami kelaparan dan diperkirakan jumlah ini akan terus meningkat pada tahun 2000.
Terus meningkatnya pertumbuhan juga menyebabkan kondisi penawaran bahan pangan lebih kecil dari permintaan.
Nah, lalu seperti apa peran pengembangan bisnis, terutama bisnis yang ramah lingkungan dan berkelanjutan dalam menunjang peningkatan produksi dan ketahanan pangan di Indonesia?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Indonesia merupakan negara kepulauan dengan perairan yang sangat luas.
Menurut data Badan Informasi Geospasial,
Luas perairan Indonesia mencapai 6,4.
Untuk itu, Indonesia harus mampu menjaga pasokan pangan dalam negeri.
Bahkan bisa melakukan ekspor sejumlah komoditas perikanan.
Salah satu sektor yang menyumbang ketahanan pangan di Indonesia adalah sektor akuakultur atau perikanan budidaya.
Sebagai sektor komersial di bidang perikanan, akuakultur bisa memberi kontribusi maksimal terhadap ketahanan pangan nasional.
Akuakultur bisa dijadikan sektor unggulan di era industri.
Industri 4.0 jika bisa beradaptasi dengan teknologi.
Pada era digital ini sudah seharusnya teknologi bisa dimanfaatkan untuk menciptakan sistem budidaya dan manajemen budidaya yang efektif serta efisien.
Digitalisasi teknologi mau tidak mau harus diterapkan dalam industri perikanan budidaya.
Di Indonesia sebenarnya ada beberapa perusahaan yang sudah menggunakan teknologi digital.
Dalam pengelolaan aquaculture.
Salah satunya eFishery.
Dengan berbasis aplikasi, eFishery diharapkan dapat membantu pembudidaya ikan dalam meningkatkan produktivitas dan kualitas mereka.
Mengamankan modal dan mendapatkan akses ke pasar yang lebih luas.
Sebagai negara kepulauan maritim, Indonesia memiliki wilayah perairan yang luas dan juga sumber.

Salah satu peluang untuk meningkatkan jumlah produksi pangan adalah melalui budidaya perikanan.
Kemajuan teknologi dan juga telekomunikasi saat ini sudah semakin mendukung berkembangnya bisnis yang berbasis online di berbagai bidang.
Termasuk di sektor perikanan.
Lewat metode ini, produsen dapat memasarkan berbagai produknya atau jasa yang lebih luas hingga ke seluruh dunia. Nah,
Lalu seperti apa kemajuan teknologi?
Dapat menjadi solusi untuk meningkatkan produksi dan juga menjaga ketahanan pangan di Indonesia.
Sudah bergabung di studio bersama saya Krishna Aditya.
Senang sekali kita berjumpa dalam program Insight with Desi Anwar.
Dan ini biasanya kalau saya berdiskusi dengan anak muda yang berbisnis.
Dan ternyata bisnisnya itu sukses dan sudah saya lihat itu profilnya sudah sering diangkat.
Termasuk di media media internasional.
Tapi yang lebih penting lagi, berbasis teknologi.
Tapi kali ini yang lebih menarik adalah dengan unsur kerakyatan.
Yang biasanya selama ini tidak dilirik oleh perusahaan-perusahaan startup yang berbasis teknologi.
Yaitu perikanan, budidaya perikanan dan udang ya di Indonesia khususnya.
Nah, eFishery sendiri, Krishna mungkin bisa cerita sedikit asal usul latar belakangnya.
Dan saya tahu ini kan masih anak anak muda lulusan ITB kalau tidak salah.
Bisa cerita sedikit mengenai apa perusahaan ini?
eFishery sendiri kita berdiri tahun 2013 ya, jadi udah hampir 10 tahun, ya.
Tahun ini dan benar tadi ya, kita emang fokus spesifik bergerak di sektor perikanan.
Jadi kita bikin teknologi untuk industri perikanan.
Teknologi untuk perikanan.
Nah, biasanya kalau kita perikanan kan ya ada airnya, ada kolamnya, ada ininya lah untuk mancingnya.
Tapi ini beda nih teknologi. Untuk apa ya?
Ya, kita percaya bahwa Indonesia ini kan 2/3-nya perairan ya.
Kita punya potensi yang sangat besar untuk sektor perikanan.
Tapi ya sangat disayangkan nggak banyak teknologi yang mau berperan gitu ya masuk ke sektor ini.
Jadi sangat-sangat tradisional dan permasalahan juga sangat-sangat banyak ya.
Dan ya tadi di tahun 2013 kita melihat ya bahwa ini sektor yang sangat potensial untuk mensupport kebutuhan pangan dunia ya di masa depan ya.
Jadi dengan adanya teknologi, harapan kita, kita bisa bantu untuk mengaccelerate industrinya supaya jauh lebih produktif.
Dan juga lebih profitable buat para pemain-pemain di dalamnya, buat para pembudidaya ikan ataupun udang dan seluruh stakeholder yang ada di dalamnya.
Jadi ya itulah peran teknologi.
Gimana kita bisa membantu kebutuhan dan.
Dan teman-teman di eFishery ini ada berapa sekarang?
Total? Total sekarang.
Dan ketika awal mulai tahun 2012 itu apa yang bisnis modelnya atau apa produk yang ditawarkan waktu itu dan bagaimana ini berkembang setelah 10 tahun kemudian?
Ya, jadi ya awalnya kita start bertiga dulu ya awalnya 2016.
Dan produk awalnya adalah automatic feeder.
Jadi alat untuk memberi makan ikan ataupun udang secara otomatis.
Jadi kenapa kita melihat ya automatic feeder?
Jadi kalau di sektor perikanan itu biaya terbesar itu di pakan.
Kenapa begitu besar ya hanya untuk pakan?
Ya, karena kalau di ikan itu ya tadi ya, ada istilahnya feed conversion ratio.
Jadi pakan yang dikonversi menjadi daging.
Dan uniknya serta menariknya sektor perikanan, FCR-nya, conversion-nya itu.
Jadi paling efisien dibanding food sector lainnya, sumber protein hewani lainnya.
Jadi dan ya kita believe bahwa ya dengan sumber makan yang paling efisien ini ya perikanan bisa mensupport kebutuhan pangan di masa depan.
Jadi karena tadi ya konversinya 1:1, ya secara otomatis secara cost ya paling terbesar dari pakan.
Tapi karena pemberiannya ini sangat tradisional gitu ya, manual, kadang di hour gitu kan ya, karungnya.
Sehingga secara bisnis itu membuat para pembudidaya juga kurang secara profitable-nya.
Nah, makanya kita pengen coba solving ya problems yang paling besar di pemberian pakannya dengan ya produk yang kita ciptakan, automatic feeder.
Oke, juga mungkin bisa cerita sedikit mengenai produknya itu sendiri, bagaimana cara bekerjanya dan apa yang membuatnya berbeda dengan
Cara cara manual atau tradisional selama ini dan juga ini di mana ini bisa digunakan?
Kalau budidaya kan ada mungkin harus ada airnya, ada kolamnya, atau mungkin di pinggir laut dan lain sebagainya.
Khusus mungkin yang pertama ini, produk pertama dan siapa dan ke mana pemasarannya waktu itu?
Ya, kita base-nya di Bandung ya.
Jadi fokus utama tentu di Jawa Barat.
Di Subang, Cirebon, di Indramayu.
Indramayu, Tasik gitu ya, sekitaran Bandung yang kita coba datengin satu-satu petaninya.
Petani nila, petani lele, petani ikan mas gitu kan ya, yang ada di daerah-daerah.
Kemudian kita mencoba melihat behavior mereka seperti apa gitu ya, proses pemberian pakannya bagaimana.
Sampai akhirnya kita ya terfikirkan untuk membuat ya automatic feedernya tadi sih.
Gimana para pembudidaya bisa memberikan pakannya lebih efektif.
Sehingga hasil produksinya juga bisa lebih baik.
Meningkat gitu ya.
Ya, ujungnya ya gimana kita bisa kasih impact buat para pembudidaya supaya lebih profitable gitu.
Ini teknologinya inovatif yang dibangun sendiri atau memang sudah ada itu di dunia yang namanya automatic feeder khusus untuk ikan?
Kalau saya tahu misalnya kalau punya ini hewan peliharaan di rumah kan ada automatic feeder untuk mungkin peliharaan kucing, anjing.
Jadi tiap jam atau tiap berapa jam dia akan keluar sendiri makanannya.
Makanannya dan minumannya.
Ini mungkin seperti itu.
Ya, kepikirannya seperti itu.
Tapi kan karena sektor perikanan ini sangat sangat tradisional tadi ya.
Dan spesifik di Indonesia sih waktu itu kita memang belum melihat ada produk sejenis ya.
Khususnya untuk petani-petani ikan.
Jadi ya kita mencoba untuk ya membantu mereka karena memang tidak ada produk yang sejenis.
Dan secara environment kan juga berbeda antara produk yang di rumah yang relatif lebih.
Kemudian secara cuaca dan sebagainya juga kurang.
Ini kan produk ditaruh di pinggir kolam, kena panas, kena hujan, dan lain sebagainya.
Jadi emang belum ada produk sejenis pada waktu itu sehingga.
Jadi dirancang sendiri oleh.
Kita desain sendiri produknya dan menariknya adalah ya kita ya karena dari awal ya.
Jadi kita mencoba untuk menggunakan bahan-bahan yang ada di sekitar kita.
Jadi waktu itu kita melihat gitu bahwa di kolam-kolam itu ada drum-drum bekas untuk ngisi pakan.
Akhirnya kita modifikasi.
Drum-drum air itu kita potong, kemudian kita kasih corong.
Corongnya juga kita bikin dari tukang panci.
Kemudian kita combine dengan controllernya, ada motornya, sehingga ya mencoba memanfaatkan bahan-bahan yang ada.
Jadi dari segi produksi, cost productionnya juga relatif murah. Karena kan
Aspek teknologinya bagaimana?
Karena setahu saya ini kan menggunakan ini bisa remote juga kan, berbasis Internet of Things.
Ya, jadi kalau secara sederhana ya petani menaruh alatnya di pinggir kolam.
Kemudian menaruh pakannya di sana.
Kemudian dia bisa setting, ada aplikasinya dari jarak jauh.
Alatnya untuk ya jam berapa dia ngasih makan.
Di HP-nya berapa banyak.
Nah, kemudian secara otomatis si alatnya akan memberi makan ke kolamnya.
Jadi misalkan jam 9, jam 12, jam 3.
Nah, nanti akan secara otomatis sesuai jadwal yang udah di-setting.
Feedernya akan memberikan makan sejumlah kebutuhan.
Kebutuhan yang ikan ataupun.
Yang pertama kali itu di kolam apa digunakan?
Ikan, kalau pertama kali dulu kita di ikan nila.
Di daerah Subang.
Di daerah Subang ya.
Ini sekarang sudah berapa dari awalnya mungkin bekerja sama.

Kalau sekarang kita udah ada ya ratusan ribu pembudidaya.
Sudah ratusan ribu ya.
250-an kota kabupaten yang ada di Indonesia.
Dalam waktu 10 tahun ya.
Dari Aceh, ya seluruh Jawa, Kalimantan, Sulawesi sampai Bali, Nusa Tenggara.
Wow, luar biasa.
Ini mungkin kita harus lebih jauh lagi.
Ini apa yang membuat ya sistem ini sukses dan juga mungkin feedback dari para petani budaya.
Budidaya ikan dan udang itu sendiri dan siapa yang menggunakan.
Krishna, kita istirahat sebentar.
Tapi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Krisna Aditya selaku co-founder dan CPO dari eFishery.
Kita masih membahas peran ya untuk implementasi teknologi dalam meningkatkan ketahanan pangan di Indonesia.
Dan kalau kita lihat di sini juga dalam meningkatkan kesejahteraan dan produktivitas dari para petani pembudidaya ikan ya.
Dan ikan, tapi bukan saja ikan ya.
Ikan dan udang.
Ini budidaya kan berarti bukan nelayan yang melaut ya ke laut lepas.
Konteksnya itu seperti apa?
Ekosistemnya seperti apa?
Atau bagaimana, Krishna?
Iya, jadi konsepnya emang dibudidayakan.
Mulai dari benih dikasih makan terus sampai besar baru dipanen.
Jadi ya kita ya percaya bahwa ya sebenarnya Indonesia punya kekayaan alam yang melimpah ya.
Kalau kita melihat keanekaragaman laut yang kita punya gitu ya.
Tapi dengan kebutuhan jumlah populasi manusia yang bertambah.
dan kebutuhan ikan juga semakin
Kebutuhan pangan juga.
Meningkat gitu ya.
Kita tidak bisa terus-terusan ya berburu ikan ya.
Mau nggak mau harus dibesarkan dan dibudidayakan.
Apalagi kalau misalnya ya stok ikan di laut kan juga semakin lama semakin berkurang.
Mau tidak mau ini kan harusnya bisa menjadi salah satu industri unggulan pangan ya Indonesia.
Kita melihat mungkin lebih luas lagi.
Ada berapa kita bicara mengenai ya petani pembudidaya ikan dan udang di Indonesia?
Dan selama ini bagaimana?
Apa yang menjadi tadi disebut salah satu tantangan terbesar adalah biaya dari pangan ya.
Tapi dalam melakukan pembudidayaan ini, apa yang Krishna lihat ya secara global?
Ya, kalau ngelihat ya berdasarkan data dari Kementerian Perikanan DKKP bahwa terdapat 3 juta pembudidaya ikan ataupun udang yang ada di Indonesia.
Jadi yang tersebar di seluruh Indonesia.
Dengan keanekaragaman dan potensi yang kita miliki, ya kita berpotensi menjadi sumber produsen ikan terbesar dunia.
Karena ya garis pantai kita terpanjang di dunia, air kita melimpah sepanjang tahun.
Dengan yang mengoptimalkan ya kita bisa menjadi tadi sih penopang kebutuhan ya ikan dunia.
Nah, cuman ya tantangannya ya tadi banyak tradisional proses budidayanya.
Di mana kita kurang mencoba untuk apa ya, sustainability.
Jadi terlalu banyak mengeksploitasi alam yang ada gitu ya.
Sehingga ya harapannya.
Tidak sustainable.
Sustainable dari segi proses budidayanya.
Kemudian juga dari sisi value chain ya, supply chain ya.
Yaitu juga banyak sektor yang membuat itu ya kurang efisien.
Jadi harapannya dengan teknologi ya kita bisa membantu untuk meningkatkan productivity dari budidayanya itu sendiri.
Dengan cara yang jauh lebih sustainable.
Kemudian dari sisi supply chain-nya juga kita bisa lebih mengoptimalkan.
Sehingga ya keseluruhan rantai pasoknya itu bisa lebih optimal.
Iya, dan juga mungkin lebih produktif dan kualitas dari produknya juga lebih baik ya.
Itu kenapa pakannya itu? Kenapa? Apakah karena isi atau ingredients dari pakannya itu?
Harus diimport atau bagaimana? Apa yang membuat pakan ikan itu sangat mahal?
Ya karena ya tadi ya ingredientnya pasti majority juga banyak yang diimpor dari luar ya.
Fish mealnya, kedelai dan lain sebagainya yang diproduksi oleh pabrikan-pabrikan juga beberapa juga mengimpor bahannya dari luar.
Kemudian sehingga sangat tergantung fluktuasi kondisi global gitu ya di sana.
Di sisi lain ya tadi ya proses di dalamnya sendiri ya yang itu membuat pemberian pakannya yang itu tidak efisien.
Sehingga ya kita ya kalah dari sisi produksi pakannya.
Kemudian dari segi proses budidayanya yang tidak optimal.
Iya, nah 3 juta pembudidaya ikan dan udang ini skalanya seperti apa? Rata-rata kita bicara UMKM atau sudah ada yang lebih banyak yang sedang?
Dan ada yang besar yang sudah bisa melakukan ekspor, ini bagaimana?
Iya, ya kalau dari 3 juta majority masih small medium farmers ya.
Jadi emang banyak yang beberapa juga prosesnya individual.
Khususnya di ikan. Jadi kalau di ikan itu sangat tersebar merata dan sangat kecil-kecil proses budidayanya.
Dan biasanya kan mereka konsepnya inti plasma. Jadi ada inti, ada plasma-plasma petani-petani kecil di dalamnya.
Nah, kalau sedangkan udang ya majority mungkin udah para petani.
Sudah besar ya, apalagi kalau sudah.
Budidayanya juga membutuhkan treatment dan maintenance yang cukup cukup intens ya untuk berbudidaya udang itu sendiri.
Kalau di Indonesia ini rata rata tadi kalau ikan tadi disebut nila, lele, kemudian apa apa saja yang bisa dibudidayakan dan juga mendapatkan banyak inilah bantuan ya dengan adanya teknologi seperti ini.
Kalau secara komoditas di Indonesia ya, selain tadi kalau di payau itu ada udang, kalau di kolam air darat itu ada ya terbesar lele sama nila.
Kemudian ada ikan mas, ikan gurame, ikan patin, ikan bandeng, itu top komoditi yang.
Yang punya nilai.
Nilainya lebih tinggi.
Di Indonesia.
Oke, kembali ke teknologinya ini sendiri. Sudah berjalan kan hampir 10 tahun ya.
Automatic feeder ini ya, pertama apa dan tantangannya dalam membujuk atau ya, memasarkannya kepada para petani ikan ini, dan kedua kira-kira apa feedbacknya?
Seberapa dampak dari penggunaan teknologi ini yang memberikan hasil lebih ketimbang cara cara manual?
Ya, jadi ya di awal tentu kita butuh edukasi ya ke mereka karena kan mereka ya tadi ya terutama.
Tadi yang di Subang kan.
Di Subang.
Jadi saya ingat banget awal-awal kita mengenalkan feeder. Jadi waktu itu kita bawa feedernya nih.
Iya, drumnya ya bawa naik motor gitu kan ya ke petani. Terus kita coba kenalkan, Pak, ini alatnya, kita kasih handphone Android.
Pak, nanti alatnya bisa loh di setting menggunakan handphone gitu ya. Bapak bisa setting kapan untuk pemberian makannya, berapa banyak.
Nah, ini yang membuat kita akhirnya menciptakan produk-produk turunannya selain ya automatic feeder. Setelah itu kita bisa.
Meningkatkan produksinya, akhirnya kita mencoba untuk ya membantu mereka memasarkan ikannya, kita bantu mereka untuk membeli pakan yang lebih murah.
Sehingga mereka punya banyak pilihan, ya tujuannya again untuk membantu bisnis mereka supaya jauh lebih.
Jadi ini yang customer yang pertama dan sampai sekarang masih setia dengan menggunakan teknologi ini.
Tapi ini feedback awalnya ini kan harus dilihat juga sejauh mana efektif ya.
Dan juga mungkin dampaknya itu terhadap kesehatan ikannya itu butuh berapa lama untuk melihat ada perubahan?
Karena ini kan harus ada data juga yang untuk meyakinkan bahwa ini jauh lebih baik metodenya.
Yang menarik di budidaya khususnya di ikan lele atau nila kan kalau secara siklus itu 3 bulan untuk panen. Jadi mulai dari dia tebar sampai dia panen.
Jadi secara apa ya?
Hasil yang bisa terlihat ya bahwa apakah menggunakan feeder dengan tidak menggunakan feeder itu.
Ada perbedaan yang signifikan, yaitu setelah panen 3 bulan. Dan hasilnya ada salah satu.
Testimoni dari petani kita ya, bahwa dia pernah bilang, "Mas, baru kali ini saya ngelihat ikan saya itu kayak"
Keluar dari cetakan bandros. Jadi ikannya itu rata. Yang sebelumnya itu kan kalau budidaya ikan itu kan.
Namanya makhluk hidup ada yang besar, ada yang kecil, karena pemberian pakannya juga ya tadi ya.
Tidak merata di satu titik sehingga ya hasilnya juga tidak merata dan perkembangannya juga tidak.
Maksimal. Nah, setelah menggunakan auto feeder ya dia kaget gitu ya, loh ikannya bisa sama ukurannya gitu. Dan
Ketika dipanen juga lebih baik ya, lebih banyak. Jadi itu kelihatan di 3 bulan pertama itu.
35 tahun kelihatan. Jadi testimoni bahwa ternyata peralatan ini dan metode ini berhasil.
Produksinya supaya lebih meningkat ya, secara efisiensi biaya pakannya kita juga bisa.
Tapi kita lanjutkan Insight with Desi Anwar. Jangan ke mana-mana dulu, kami akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar, ada Krishna Aditya selaku co-founder dan CPO dari.
E-Fishery ya, kita melihat ini bagaimana kita menggunakan teknologi dalam membudidayakan.
Ikan dan juga udang ya. Jadi ini sekarang kalau bisnisnya zaman now itu semua harus ada aplikasinya.
Harus ada Internet of Things-nya dan ternyata termasuk untuk membudidaya ikan ini.
Jadi produk pertamanya adalah automatic feeder ya.
Ini untuk memberi makan ikan yang ada di kolam itu secara otomatis.
Saya tertarik ya, customer yang pertama yang di Subang itu dengan berapa kolam waktu itu?
Itu ada sekitar 8.
Ada 8 kolam dan setelah menggunakannya ternyata ada hasilnya.
Dan sampai sekarang masih jadi customer setia.
Jadi masih setia dan ya kolamnya bertambah.
Ada perubahan nasib.
Perubahan ya.
Jadi ya sesuai dengan spirit kita juga tumbuh bersama.
Jadi harapannya ya kita pengen bareng-bareng nih, nggak hanya ya perusahaan yang besar.
Tapi kita juga pengen membantu para petani-petani juga tumbuh besar yang tadinya.
Tadi 8 kolam, sekarang udah ada 20-an kolam. Sekarang
Ada 20 kredit dan wow, lumayan ya.
Jadi ini sangat terasa dampaknya terutama terhadap kesejahteraan dari tani ikannya itu sendiri.
Nah, Krisna, dalam 10 tahun ini dari satu orang customer.
Lebih dari 200 ribu.
Ini bagaimana proses, saya lihat itu ada elemen edukasinya untuk meyakinkan juga kepada calon penggunanya.
Tapi juga yang lebih penting lagi itu bentuk kerjasama serta bisnis model.
Karena mau tidak mau eFishery ini kan sendiri juga merupakan perusahaan ya.
Bagaimana partnershipnya dan bentuk kemitraannya itu berjalan?
Jadi ya kita harus start.
Jadi setelah petani kita berikan automatic feeder, ternyata hasil budidayanya meningkat.
Nah, ada tantangan baru yang muncul.
Karena tadi ya, awalnya dia panen 1 ton, kemudian setelah menggunakan feeder dia bisa panen 1,5 ton katakan.
Ada kelebihan 500 kilo yang kita mau nggak mau harus cari pasarnya gitu ya.
Ya, di sana akhirnya setelah automatic feeder kita membangun ya semacam marketplace-nya supaya petani bisa menjual hasil.
Jadi ada off takernya ya.
Nah, setelah mereka udah menemukan marketnya, muncul masalah baru.
karena mereka yang tadi punya delapan kolam
Bukan masalah sih sebenarnya.
Tantangan dan juga peluang baru.
Iya, kalau startup kan kita perlu mencoba untuk terus berinovasi menyelesaikan masalah-masalah yang ada.
Jadi tadinya dia punya 8 kolam, sekarang dia mau expand jadi 10, jadi 20 kolam.
Sehingga membutuhkan modal juga.
Akses terhadap modal, akses terhadap pasar.
Jadi setelah tadi kita bantu untuk marketnya.
Dihubungkan dengan petaninya.
Kemudian ketika petani mau berkembang lagi, menambah kolamnya, dia butuh modal untuk membeli pakannya.
Membeli benih dan sebagainya. Hanya
Nah, biasanya kalau benih ini atau pakan mereka belinya di mana para petani?
Kalau sebelumnya itu ke agen-agen terdekat.
Jadi retail gitu.
Retail gitu ya.
Retail dan sangat sangat segmented.
Karena mereka tidak tahu akses informasi, jadi dia hanya tahu pakan di daerah mereka saja.
Ya, dan mungkin harganya juga.
Lebih tinggi ya.
Jadi dengan adanya ya teknologi ya kita bisa buka.
Sehingga mereka punya pilihan untuk memilih pakan yang menurut mereka lebih baik dengan harga yang lebih kompetitif juga tentunya.
Dan tadi ya kita bantu untuk marketplace inputnya.
Kemudian kita juga bantu mereka untuk menghubungkan dengan financial institusi yang ada.
Jadi kita membuat produk namanya Kabayan.
Jadi semacam paylater lah.
Kalau di kota kita kan ada.
Ada pay.
Apa dan sebagainya.
Ini kita mencoba untuk memberikan benefit yang sama buat para petani.
Sehingga mereka bisa ya tadi menumbuhkan bisnisnya gitu dengan pendanaan yang kita coba bantu hubungkan dengan financial institusi yang ada.
Baik itu fintech ataupun perbankan.
Sehingga ya secara ekosistem kalau ngomongin bisnis model kita lebih mirip kayak koperasi sebenarnya.
Kalau di.
Dan saya believe bahwa Indonesia ini
Apalagi di rural area, pertanian, perikanan, konsep koperasi ini sangat sangat tepat gitu.
Di mana ya para petani-petaninya terkelompok menjadi satu grup.
Di mana segala macam kebutuhan inputnya kita bisa fasilitasikan.
Kebutuhan finansialnya bisa disupport di sana dan secara market juga bisa dibantu gitu.
Sehingga secara ekosistem bisa berkembang dengan konsep komunitas-komunitas.
Apalagi di Indonesia kan cukup.
Kekeluargaannya, community-nya itu sangat erat gitu ya dengan.
Jadi sekarang eFishery ini membangun jadi semacam komunitas itu ya.
Dengan basisnya platform.
dengan platform digital yang kita bawa
Jadi selama ini biasanya mereka jalan sendiri-sendiri.
Jadi mereka jalan sendiri-sendiri sehingga secara kekuatan komunalnya kurang besar ya.
Dan mungkin dari akses terhadap pasarnya juga ini bisa sangat membantu ya kalau lebih ada.
Akses pasar yang lebih luas. Lebih luas.
Akses modal juga teratasi.
Dan juga mungkin dari segi harga mereka bisa jauh lebih kompetitif ya.
Jadi ya dengan ya kekuatan komunitas ekosistem yang ada sehingga kita bisa bangun gitu value chain-nya.
Mulai dari hulu sampai ke hilir.
Nah, jadi automatic feeder ini masih menjadi produk unggulan.
Atau apakah ada inovasi inovasi lain dari segi teknologinya?
Krisna yang dibangun?
Jadi kalau ya tadi ya kita Ada.
Mungkin automatic feeder 1.0, 2.0, 3 sekarang sudah sejauh mana ini kecanggihannya?
Kalau sekarang sih kita bilang, oh, feeder.
5.0.
Udah versi kelima.
Dari awal Kita. Versi kelima.
Kita bangun dari drum bekas tadi gitu, dari alat-alat yang ada di sekitar kita sampai akhirnya kita udah bangun secara mass production.
Dengan kapabilitas dan fitur yang.
jadi kita bisa jual lebih lengkap
Ini dijual ke mana saja?
Apakah sudah diekspor juga ini?
Karena ini kan produk yang unik ya kalau kita lihat, bukan hanya Indonesia saja yang memerlukannya, mungkin banyak.
Di negara negara tetangga juga mereka bisa.
Kalau secara ekspor kita udah doing beberapa piloting project ke Vietnam, Thailand, Bangladesh, dan ya, India.
Tapi di tahun ini kita akan coba fokus expand our technology ya, ekosistem.
Teknologinya itu nanti ke India sih dalam waktu dekat.
Jadi secara teknologinya kita akan bawa ke sana karena ya India merupakan salah satu produsen terbesar.
Dan juga konsumen terbesar juga.
Dan secara produk komoditinya, udang dan ikannya kita akan bantu ya tadi menghubungkan dan membuka pasar baru petani-petani ke US dan ke Eropa.
Harga rata-rata sekarang ya kalau bisa ini berapa kalau kita ingin?
Ini kan investasi ya memberi.
Membeli alat itu berapa sekarang di?
Kalau kita sekarang sistemnya sewa sebenarnya.
jadi nggak dijual
Karena kan petani itu secara cash flow kadang terbatas ya untuk membeli automatic feeder dan.
Berapa itu sewanya per tahun, per bulan?
Per bulan atau per siklus.
Jadi ada 100.000 sampai 300.000 per bulan untuk feedernya itu sendiri.
Dan ada berapa sekarang yang sudah disewakan, Chris?
Udah ada ratusan ribu.
Ada ratusan ribu seluruh Indonesia.
Indonesia. Jadi di 250 kota kabupaten yang.
Kebanyakan di mana? Di Jawa mungkin paling padat.
Pasti di Jawa Barat karena lumbung ikan masih di Jawa Barat, di Sumatera, daerah Lampung, Palembang, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Apalagi di sana banyak tambak-tambak udang juga ya.
Jadi untuk udang juga bisa ini ya sangat efektif ya untuk membudidayakan udang.
Ya, apalagi udang tadi ya, kalau di
Dengan mesin ini kan kita sebenarnya bisa ngasih continuous feeding.
Jadi ngasih makannya bisa tiap 5 menit, tiap 10 menit, dan dalam waktu bisa 10 jam, 24 jam bahkan ya, dibandingkan dengan orang yang keterbatasannya.
Jadi apalagi dengan udang yang konsep makannya itu sedikit-sedikit kecil ya.
Jadi dengan adanya mesin ini sangat dibantu, ya tadi sih untuk mengoptimalkan proses pertumbuhan udang itu sendiri.
Iya, baik. Kita istirahat lagi, masih ada dua segmen di hadapan kita.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, kita membahas bagaimana implementasi Internet of Things.
Yang dapat mendorong berkembangnya bisnis khususnya aquaculture di Indonesia.
Saya ditemani Krishna Aditya selaku co-founder dan CPO dari eFishery.
Ini merupakan suatu perusahaan yang sebenarnya berbasis teknologi, tapi memiliki dampak yang sangat down to earth.
Menyangkut nasib dan juga kesejahteraan bagi para pembudidaya ikan dan udang yang ternyata di Indonesia ini jumlahnya sekarang ada 3 juta.
Ya, ada 3 juta.
Dan yang sudah merasakan.
Manfaat dari automatic feeder ini sekitar 200 Ribuan.
Jadi peluang ke depan masih banyak.
Dan eFishery sendiri baru usianya kurang dari 10 tahun.
Tahun depan sudah mulai 10 tahun, tapi sekarang saya mau fokus lebih banyak lagi ke bisnis model, tapi pertama dari sisi konsumennya.
Dari sisi petaninya.
Ini kan pasti ada proses edukasi sampai mereka merasa yakin kalau saya menggunakan ini.
Bisa mendapatkan benefit ABCD, dan kalau saya bergabung bersama Fishery mendapatkan benefit yang memberikan keunggulan lah bagi bisnis.
Ini bagaimana tantangan dan juga bisnis model yang ditawarkan sehingga mereka semangat untuk bergabung?
Karena apalagi kan biasanya petani ya, saya selama ini begini-begini saja kok sejak nenek moyang memberi makan ikan itu begini.
Jadi mereka sudah ahli lah dalam bidangnya.
Tiba-tiba ada anak muda yang sok tahu mungkin dengan gadgetnya dan teknologinya.
Ya benar benar sekali sih kalau kita datang ke daerah-daerah bertemu para pemuda-pemuda itu kan, ya mereka ini sudah diberikan ya, wisdom ya.
Pengalaman yang udah puluhan tahun berbudidaya sehingga ya mereka merasa.
Punya cara-cara tertentu.
Dan Indonesia kan luas, kualitas airnya juga berbeda-beda.
Jenis ikannya di tiap daerah juga beda-beda.
Cara pembudidayanya juga kan berbeda.
Cara budidayanya juga beda-beda gitu ya. Dan
Dan itu yang menarik justru dengan keanekaragaman yang kita punya, justru kita bisa ya dengan adanya teknologi gitu ya, ya kita bisa memiliki sebuah apa ya, gabungan knowledge yang sangat kaya gitu ya.
Dan itu yang kita pengen bangun.
Dan tujuannya juga kan kalau pembudidaya ya walaupun sekarang majority emang usianya bisa 40 tahun ke atas.
Tapi kan kebutuhan pangan kan juga.
Semakin ke depan semakin meningkat.
Apalagi jumlah populasi kita juga semakin lama semakin.
Dan sayangnya kan anak-anak pembudidaya kalau kita nggak mau.
mereka gak mau
Mereka nggak mau karena mereka merasa wah panas di kolam, kotor dan lain sebagainya.
Dan untuk hasil yang mungkin pas-pasan.
Iya, betul sekali.
Nah, makanya dengan adanya teknologi ya kita mencoba untuk nggak hanya mengedukasi para pembudidaya yang ada saat ini, tapi juga untuk mengajarkan ke anak-anaknya, ke pemuda-pemudanya supaya tertarik untuk masuk ke

Sekarang program-program untuk latihan dan juga penyuluhan.
Dan yang paling saya sangat senang gitu ya, itu adalah banyak sekarang anak-anak pembudidaya yang udah kuliah di universitas tinggi dan bahkan dari luar negeri yang rela untuk pulang ke Indonesia untuk meneruskan usaha bapaknya.
Yang tadinya mereka menganggap itu sesuatu hal yang kurang menarik.
Fashion dan juga kurang menjanjikan ya.
Tapi dengan adanya teknologi membuat mereka jauh lebih mudah untuk memahami industri.
Dan membuat mereka juga merasa ya secara bisnis ini ya menjanjikan gitu kan ya di sana sih.
Jadi ya itu sih peran.
Tapi ini kan pasti awal-awal tantangan kan.
Butuh dari satu orang menjadi 200 ribu orang, pasti ada tipping pointnya.
Ini yang dan diperlukan kan pasti klien yang dengan jumlahnya atau skalanya jauh lebih besar ya, sehingga bisa dari segi profit juga usaha yang dilakukan teman-teman di eFishery juga bisa jalan.
Nah, ini bagaimana mencarinya dan memasarkan dan meyakinkan sampai sekarang orang menjadi bagian dari eFishery bukan karena temenan sama Chris.
Tapi wah, ini memang produk yang bisa memajukan sektor.
Ya kalau di awal sih ya karena pembudidaya ini tinggalnya di daerah ya kita mau nggak mau harus door to door datang satu satu ke pembudidaya.
datang mencoba mendengarkan segala macam kata kata
Mencoba mendengarkan segala macam keluh kesah mereka dan mencoba untuk ya memberikan solusi-solusi dengan teknologi yang kita punya.
Makanya pendekatan kita juga offline to online. Jadi nggak bisa dengan pembudidaya ini fully digital, fully online.
Makanya kita punya ya representatif eFishery Point itu ada di hampir 200 kota kabupaten yang ada di Indonesia tadi.
Jadi kalau di total ada berapa karyawan yang di bawah eFishery?
Sekarang udah 2.700-an.
Dan tadi tersebar di 200 kota kabupaten yang ada di Indonesia.
Di mana ya di situlah tempat kita untuk mengedukasi para pembudidaya, tempat untuk berinteraksi, kita melakukan sarasehan.
Kemudian tempat untuk ya tadi memberikan pengetahuan-pengetahuan gimana berbudidaya ikan dengan baik ya.
Mengenalkan mereka, terus ya membuka akses pasar yang jauh lebih luas.
Oke, tapi dari segi benefit yang mereka dapatkan dan juga cost yang untuk investasi mereka apa apa saja?
Apakah karena ada biaya misalnya mendapatkan persentase dari penggunaan platform itu atau bagaimana ini business model untuk revenue generating dari perusahaan eFishery sendiri?
Kalau di kita tadi ya, kita ada beberapa produk. Yang pertama adalah automatic.
Itu jelas itu bisa rental.
Sewakan. Kemudian kita ada program tadi sebenarnya ekosistem kayak koperasi digitalnya, di mana petani itu tergabung dalam member kita.
Sehingga dia dapat benefit.
sehingga dia bisa membeli pakan
Member ini kan harus ada fee-nya kan? Ada membership fee atau?
Membership fee kita nggak ada, tapi ya kita mencoba untuk ya tadi membantu mereka untuk mendapatkan pakan yang lebih terjangkau.
Jadi ya kita membantu mengagregasi kebutuhan mereka sehingga kita bisa dapat supply pakan yang lebih baik dengan harga yang lebih kompetitif. Dan
Dan kalian dapat marginnya dari.
Pakannya. Oke, dan pakannya.
Ini sekarang langsung apa ke produsennya?
Ya, ke pabriknya.
Jadi kita bekerja sama dengan ya produsen-produsen yang ada di Indonesia gitu ya untuk mendistribusikan produk-produknya.
Jadi bisa dibilang ya sekarang kita adalah distributor pakan ikan terbesar se-Indonesia kalau diagregasikan.
Dan juga ya supplier ikan ataupun udang terbesar juga di Indonesia.
Jadi selain automatic fish feeder ini, sekarang distributor pakan terbesar ini merupakan bisnis model sendiri tentu saja.
Dan juga distributor dari ikan.
Ikan dan udang.
ikan dan udangnya
Dan udah ada berapa kalau dilihat dari segi tonnage ya?
Yang ikan dan udang yang menjadi.
Kita kalau tonasenya itu udah, wah, udah ribuan, puluhan ribu ton sih.
Dari yang 200 ribuan petani ini.
Jadi udah lumayan jauh lebih besar ya.
Dan ya tadi mengcover seluruh wilayah yang ada di Indonesia.
Oke, tapi ini masih 3 juta ini masih ada.
Potensinya masih sangat besar.
Sekarang hanya baru berapa persen ya yang pasar yang eFishery kuasai ya?
Ya, jadi ya mimpi kita kan sebenarnya tadi ya, kita pengen menjadikan aquaculture itu sumber protein hewani terbesar dunia.
Karena kita believe bahwa aquaculture ini adalah sektor yang bisa menghasilkan bahan makan yang paling efisien dibanding sektor lainnya.
Dengan potensi yang Indonesia miliki dengan air yang sangat melimpah.
Ya, ya apa tadi ya, kita nggak hanya bisa memenuhi kebutuhan pangan lokal yang ada di Indonesia domestik.
Tapi juga memenuhi kebutuhan pangan global.
Jadi dengan bekerja sama dengan seluruh pembudidaya yang ada di Indonesia.
Harapannya kita benar bisa membantu tidak hanya swasembada pangan internally, tapi juga bisa menjadi ya produsen terbesar.
Iya, dan juga mengembangkan sektor budidaya ikan ini sendiri.
Kalau dilihat dari dampak terhadap peningkatan pendapatan yang diperoleh oleh para petani.
Budidaya ini dalam 10 tahun ini kira-kira berapa persen peningkatan?
Khususnya yang kecil, yang menengah atau yang besar.
Ini kan berarti ada produktivitas yang meningkat.
Berarti penghasilan juga meningkat.
Berarti dari segi profit secara keseluruhan itu berapa?
Ada datanya nggak, Krishna?
Jadi kalau dari segi tadi ya, efisiensi cost-nya aja gitu ya.
Itu kita bisa bantu mereka untuk saving sekitar 20%.
Ya, itu saving ya.
Savingnya, sehingga dia bisa dapat margin lebih tinggi.
Nah, kemudian dari segi ekspansinya.
Kalau in average ada banyak petani kita itu yang bisa tumbuh dari 8 bisa sampai bahkan 10 kali lipat, 18.
Jadi kolamnya bisa Kolamnya bertambah.
Jadi ya on average bisa doubling scale bisnisnya mereka.
Manage, yang mereka kelola yang dari 10 kolam bisa sampai 20 kolam.
Jadi kelihatan ya, jelas ya.
Dan kelihatannya Anda sendiri jadi ini pakar perikanan.
Padahal ini lulusan ITB bagian ini ya, engineering.
Sektor yang nyemplung ke.
Benar-benar nyemplung ke kolam ikan.
Dan untuk memahami segala kebutuhan ikan ini.
Jadi semacam edukasi juga buat anak-anak muda.
Dan di situ menarik ya.
Bisa mencari dan mendapatkan solusi untuk masalah yang selama ini sebenarnya sudah cukup lama.
Tapi itu itu saja ternyata dengan inovasi, dengan kreativitas, dengan adanya startup dan mentalitas entrepreneurship ini bisa memberikan solusi yang luar biasa.
Kita masih ada satu segmen lagi, Krishna.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Bersama Insight with Desi Anwar, kita membahas bagaimana solusi digital bisa menjadi jawaban dalam pengembangan sektor budidaya perikanan di Indonesia. Saya masih ditemani Krisna Aditya selaku co-founder dan CPO dari eFishery. Kita sudah belajar begitu banyak bagaimana ternyata
Teknologi di sana ya. Dan tapi alhamdulillah kita bertemu salah satu venture capital investor awal kita itu yang emang spesifik di sektor aquaculture. Jadi dari Belanda waktu itu, waktu kita ada event di sana.
Memberikan impact buat buat para pembudidayanya. Nah, akhirnya kita mulai ya dari situ kita bisa scale untuk bikin produksinya jauh lebih banyak. Iya, jadi produksi pertama itu berapa unit feeder dan dari segi cost apakah sekarang jauh lebih murah, jauh lebih efisien gitu? Ada perubahan dalam ininya. Jadi kalau bikin hardware itu kan itu dia nggak scalable. Jadi bikin satu bisa, bikin 10 bisa, bikin 100 belum tentu bisa ya. Karena kadang komponennya nggak ada, apalagi di Indonesia yang sangat terbatas. Jadi waktu di awal itu ya kita bikin puluhan unit feeder, tapi setelah dapat fundraising yang pertama, kita bisa bikin ratusan unit karena kita udah bisa bikin setup line produksinya dengan ya biaya cost yang jauh lebih. Dan waktu untuk lakunya itu berapa lama? Yang

Way down the road fundingnya berhenti atau tenaganya juga sudah dari segi inovasinya juga berkurang. Kunci eFishery sendiri ya berhasil dari awalnya venture capital 500 ribu kalau tidak salah, sekarang sudah menuju on the way to unicorn ya. Saya harap ini bisa Oh, sudah unicorn bah dalam waktu 10 tahun. Udah, unicorn. Ini apa-apa saja yang menjadi keunggulan dan yang dicari oleh para investor sehingga mereka juga semakin semangat untuk menggelontorkan Ya.
Ya karena tadi di luar itu banyak yang meramalkan bahwa sektor perikanan ini adalah ya tadi penopang kebutuhan protein hewani terbesar dunia. Jadi, sudah yakin, Tapi sekarang mereka sudah yakin. Tapi ketika teman-teman eFishery menawarkan awal-awalnya nggak ada yang yakin.
Jadi berarti ada proses edukasi juga. Ada proses Edukasi. Jadi yang emang paham industrinya bahwa.
Ya, mereka banyak believe bahwa sektor ini adalah sektor yang paling efisien.
Sehingga kalau mau tidak mau kita memenuhi kebutuhan.
Jumlah populasi manusia yang makin banyak, ya kita harus mendorong sektor ini.
Jadi tadi kalau ngomongin meyakinkan ya secara sektor ini adalah sesuatu sektor yang
Industrinya growing, bukan sesuatu hal yang.
Jadi apa? Apa yang investor cari?
Kita taruh tiga hal yang dicari ketika mereka melakukan investasi.
Juga ingin misalnya meningkatkan jumlahnya.
Apa yang mereka pertama, kedua, ketiga yang harus dimiliki?
Yang pertama pasti tadi.
Bahwa marketnya ini sesuatu hal yang big enough gitu untuk mereka invest di sana.
Kemudian yang kedua,
Jadi karena bisnis model kita ini adalah community, di mana kita juga sudah profitable.
Di dalamnya gitu ya.
Ngebangun komunitasnya sehingga ya ekosistemnya kebentuk, ekosistem platform.
Yang ada di dalam bisnis model kita. Dan.
Kemudian yang ketiga ya dari sisi ya kapabilitas tim untuk execute-nya juga ya.
Bahwa mereka believe bahwa ya company ini bisa.
Punya masa depan.

Punya masa depan yang panjang dengan bisnis model yang tepat di industri yang emang tumbuh gitu kan.
Sehingga ya company bisa terus tumbuh.
Ya, dan kelihatannya ini memang sesuai dengan visi misi dari eFishery itu sendiri.
Jadi investornya yang pertama dari Belanda, sekarang ada berapa? Dari mana-mana saja?
Wah, sekarang udah lumayan banyak ya dan hampir ada dari ya seluruh dunia sih, dari seluruh dunia.
Tapi dari Indonesia juga ada kan?
Dari Indonesia ada.
Ya karena tadi dan mereka believe bahwa yang menariknya mereka nggak melihat.
Kalau biasanya kan startup teknologi itu ada di Amerika atau di China, terus di-replicate di Indonesia.
Yang ini menariknya adalah ya ini nggak ada di sana dan mereka believe bahwa ya eFishery bisa jadi global player gitu ya. Yang
Yang pertama dan ya sekarang alhamdulillah yang terbesar di dunia untuk sektor aquaculture technology.
Ya, makanya tadi mereka believe bahwa ya eFishery bisa jadi.
Kita ikut bangga ya ini.
Kira-kira tapi ini masih sesuatu yang baru, jadi bisa direplikasi oleh teman-teman startup di Indonesia juga kan kalau mau ya.
Supaya nggak sendirian.
Iya, nggak sendirian. Jadi ya tentu otomatis butuh ya bareng-bareng lah, karena marketnya sangat besar.
Masih besar, masih ada 3 juta.
Budidaya, kemudian secara wilayah kita juga sangat luas, itu dari Sabang sampai Merauke.
Dan kebutuhan akan semakin terus meningkat, tapi kita waktu sudah hampir habis.
Setelah mendapatkan funding apa?
IPO atau bagaimana mimpi ke depan dan khusus target untuk tahun ke-10 ini apa yang konkret?
Ya, mimpi kita tetap sama ya, kita pengen menjadikan aquaculture sebagai sumber pangan terbesar dunia gitu ya. Untuk mewujudkan itu.
Ya tadi ya plan kita, kita going to global ya. Jadi nggak hanya di Indonesia, tapi kita pengen expand keluar secara teknologi dan secara.
Kita pengen mengenalkan nih produk-produk kita.
Ini sudah Sudah.
Kemarin saja? Ke Amerika, ke Eropa, ke Timur Tengah gitu. Bahkan di Amerika itu yang biasanya kita itu dikenal apa ya, red zone, bahwa udang di Indonesia ini kurang dipercaya di sana.
Tapi dengan Karena mungkin perairannya.
Terlalu banyak polusinya, prosesnya nggak sustainable.
Sustainable di bagian ya tentu saja dari semua bisnis proses ini kan.
Iya, tapi ketika kita mengenalkan dan kita waktu itu kita kasih sampling, ada satu restoran di mana mereka menjual spesifik shrimp eFishery gitu ya di menunya.
Itu secara.
Itu apa ini udang apa?
Udang vaname dan itu secara ya chefnya bilang bahwa this is something yang dia baru merasakan gitu ya, bahwa ada udang yang seenak ini gitu ya.
Jadi ya di sana sih harapannya kita punya kekayaan yang melimpah, ya harapannya dengan teknologi ya kita bisa beneran menjadi ya sumber pangan dunia ya.
untuk sektor kakak kakak
Iya, dan menurut saya juga harus melibatkan ini jadi peluang tenaga kerja Indonesia juga ya.
Supaya bisnis ini bukan saja bisnis dianggap tradisional atau yang kurang.
Anak-anak muda juga tertarik untuk masuk di dalamnya.
Sudah mulai tertarik banyak?
Banyak banyak tadi ada banyak sekali anak-anak muda yang lulusan luar negeri, bahkan mereka ya pulang ke Indonesia gitu kan, dan tertarik untuk masuk sektor.

Yuk kita bareng-bareng untuk menumbuhkan ya kekayaan negara kita gitu ya, supaya bisa dioptimalkan.
Luar biasa, saya salut ya Krisna dan juga teman-teman, dan saya harapkan bisa mencetak ya eFishery lainnya karena memang kebutuhannya ada di situ dan juga lebih penting lagi membantu untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat Indonesia, perekonomian Indonesia.
Apalagi kita memang sumber daya alam yang kita miliki kan luas.
Melimpah dan begitu banyak.
Dan kalau kita juga bisa menjadi sumber untuk memberi makan kepada seluruh dunia, itu pasarnya bukan saja di Indonesia, tapi all over the world.
Lagi Krishna, terima kasih banyak atas waktunya.
Salam juga pada teman-teman di eFishery dan mungkin one of these days kita harus perlu lihat ini.
Tadi saya minta ingin dibawakan ini.
Seperti apa feedernya, tapi katanya besar sekali.
Iya, satu drum itu satu ya sebesar manusia.
Kapasitasnya bisa 100 kg untuk pembudidaya memberikan makan.
Baik, sekali lagi Krishna Aditya, terima kasih banyak.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar. Sampai jumpa, stay safe, bye-bye.
sampai jumpa stay safe